Ibu Negara Iriana Joko Widodo didampingi istri Wakil Presiden Wuri Ma'ruf Amin.
Permaisuri Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 Gusti Kanjeng Ratu Hemas.
Dan sejumlah anggota organisasi Aksi Solidaritas Era Kabinet Indonesia Maju.
Hari ini berkunjung ke Pasar Beringharjo, Yogyakarta.
Kunjungan Iriana ini dalam rangka meninjau geliat ekonomi masyarakat di Pasar Beringharjo.
Pasca pencabutan PPKM oleh Presiden Joko Widodo.
Di Pasar Beringharjo, Iriana memborong tas, daster, hingga kain batik.
Iriana sendiri sempat memuji kondisi pasar Beringharjo yang nyaman untuk berbelanja.
Kunjungan Ibu Negara Republik Indonesia ini sontak.
Menarik perhatian para pedagang dan pengunjung pasar.
Yang kemudian beramai-ramai mengajak Iriana untuk bersuah foto.
Sejumlah pedagang mengaku terkejut ketika lapaknya mendapat kunjungan ibu negara.
Apalagi ditambah dagangannya diborong juga oleh Iriana.
Nego nggak, Mbak, tadi?
Enggak, harga pas. Soalnya bahannya udah yang alusan, yang bagus.
Harga berapa tadi, Pak?
Harganya kalau kain 100.
kalau yang singlet tadi satu ratus enam puluh
ya lebih lah
Lah 1 jutaan. Ya, 1 jutaan.
Selain Pasar Beringharjo, rombongan Ibu Negara Iriana Joko Widodo juga mengunjungi sejumlah lokasi lain.
Di antaranya sentra bakpia Patuk.
Iriana bertolak dari Pasar Beringharjo menuju kawasan Sentra Bakpia Patuk.
Yang berjarak kurang lebih 300 meter dari Pasar Beringharjo dengan menaiki becak.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Jangan lupa kalau ke Jogja belanja di Beringharjo.